Korlantas Polri sedang mengembangkan buku pemilik kendaraan bermotor atau BPKB elektronik dengan chip yang akan diterapkan pada tahun 2020.
Apa saja keunggulannya dan bagaimana faktor keamanan datanya?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Direktur Registrasi dan Identifikasi Korlantas Polri, Brigjen Pol Yusri Yunus.
Selamat sore Pak Yusri.
Sebelum Selamat sore, Mas Reza.
Baik, sebelum kita memulai lebih lanjut, sebenarnya saya penasaran juga. Mungkin Anda juga bisa memberikan gambaran kepada kami.
Bentuknya nanti seperti apa? Apakah digital, menggunakan chip seperti KTP elektronik atau justru seperti paspor begitu, Pak?
Kalau kita lihat sekarang yang sudah dikembangkan ini implementasi kayak e-passport ya.
Yang di depannya nanti akan ada chip R atau RFID di situ.
Ini banyak sekali fungsinya karena memang sekarang ini kita sedang berinovasi bagaimana kita bisa melayani masyarakat.
Dalam bidang Society 5.
Sekarang ini kan. Terpadulah.
Di sini kita berkolaborasi dengan beberapa stakeholder terkait.
Kita bikinlah.
Sekarang contoh saja kita sudah mengembangkan namanya BPKB prototipe.
Beberapa polda-polda sudah kita bangunkan.
Kemudian yang selama ini kita tahu bahwa arsip, kami terkendala dengan gudang arsip.
Mungkin Mas juga tahu kan, sudah sebesar itu harus cari satu-satu.
Nah, sekarang ini sudah mendekati society 5.0, ini sudah di era industri.
Ini masa harus kita pakai masih arsip.
Teknologi tinggi sekarang.
Kenapa nggak kita gunakan sekarang ini?
Makanya kami membangun namanya arsip digital.
Arsip digital itu gini.
Mas Reza datang bawa mau daftarkan kendaraan baru.
Kemudian kita scanner saja masuk ke dalam.
Ini paper nantinya.
Kemudian kita ketahui.
Tapi kan contoh saja paling gampang memutasi kendaraan.
Itu sampai 2 minggu, 3 minggu, bahkan sebulan.
Ini nanti kita akan percepat karena nggak usah lagi cari arsip.
Artinya sudah ada dalam server.
Cukup dengan membawa BPKB itu yang sudah ada digital atau chipnya itu.
Kemudian kita pakai di sini.
Ada alat itu bisa ditempel.
Kemudian keluarlah database story kendaraan tersebut.
Tinggal nanti pindahkan lagi karena masing-masing folder sudah terintegrasi.
Itu awalnya nanti ke sana arahnya, Mas.
Pak, berarti bisa dibilang karena nanti tadi Bapak bilang sudah 4.0 begitu ya.
Sudah tidak ada lagi fotokopi-fotokopi begitu ke depannya, Pak?
Ya, karena kami sudah scanner semuanya.
Dari RFID di BPKB elektronik kan bisa menjamin legalitas keabsahan.
Terus kami terkolaborasi dengan stakeholder terkait seperti finance, kemudian dari bank-bank.
Juga ada yang namanya.
Kita sering menggadaikan.
Sekarang jadi masalah kan banyak yang BPK BPK apa.
Misalnya cicil, Mas.
Cicil, kemudian terintegrasi dengan elektronik BPKB kami dari pihak-pihak stakeholder.
Modus sekarang yang banyak terjadi adalah sudah sementara masih cicil bikin laporan kehilangan BPKB.
Terus kemudian muncul BPKB-nya, dia jual lagi mobilnya.
Kan gitu, Mas.
Nah, itu nanti sudah nggak bisa lagi karena kami sudah terintegrasi semuanya, Mas.
Dengan menggunakan chip ini.
Sejauh ini perkembangannya sudah sampai mana, Pak?
Sudah mudah-mudahan tahun ini sudah keluar.
Karena kan ini sistem lelang, Mas.
Kami dari Surabaya sudah mengecek langsung ke tempat pabrikannya.
Kemudian juga nanti kalau memang sudah iya, tahun depan sudah kita bisa laksanakan semuanya, Mas.
Karena kan kami juga sambil berjalan.
Ada yang namanya arsip digital.
Ini terintegrasi semua.
Kemudian ada e-BPKB sama dengan kayak e-pasport.
Dengan menggunakan RFID.
Kemudian kami ada ejek fisik.
Semua terintegrasi sehingga bagaimana kita melayani masyarakat itu lebih cepat dengan harga PNBP.
Tetap sama, Mas.
Dengan beragam kemudahan itu yang jadi pertanyaan dari masyarakat juga sebenarnya adalah bagaimana faktor keamanan, Pak.
Ini beberapa waktu belakangan kita berperang begitu dengan hacker mengenai masalah keamanan data.
Nah, bagaimana dengan keamanan BPKB elektronik ini datanya?
Tadi Anda bilang arsipnya dirubah menuju digital begitu.
Karena ini kan terintegrasi dengan kami punya ERI, Mas.
Ini akan terintegrasi sama-sama semuanya.
Sehingga security-nya ini kita gunakan dengan security tingkat tinggi.
Untuk bisa mengamankan database kami.
Kami sedang rapikan semuanya.
Eri termasuk kami.
Eri kami kan database runner kami.
Kami mengacunya pada RI.
Termasuk teman-teman yang ada di Samsat.
Baik itu Jasa Raharja, dari Dispenda.
Itu kami terintegrasi dengan tetap menggunakan ERI.
Kami sudah memperbaiki single data kami.
Supaya data kami yang di kepolisian, di Jasa Raharja maupun juga di sepeda ini nanti akan sama semuanya.
Semuanya. Gitu, Mas.
Oke, baik Pak.
Ini kalau kita bahas ke depannya kan memang berkembang menuju ke digital.
Begitu seperti KTP elektronik sekarang lagi diuji KTP digital.
Kenapa tidak langsung menuju digital saja, Pak, gitu?
Kenapa harus menjadi elektronik dulu nih?
Dokumen negara, Mas.
Kita ini kan. Tapi tetap akan mengarah ke sana.
Tapi semua datanya harus tersimpan dalam server kami yang memang harus diaman.
Harus dengan security yang tingkat tinggi, Mas.
Untuk ini semua, Mas.
Baik Pak, kita akan melanjutkan mungkin diskusinya nanti.
Kita akan menuju ke Kadif Humas Polri yang akan memberikan informasi.